Kita tuh sebagai laki-laki harus kuat. Strong like a real man. Gitu.
Papa yakin. Aduh, ini Boy nanya mulu. Bisa runtuh.
Ini pertahanan aku. Kan sebenarnya aku juga pingin mamanya ikut.
Haikal. Nggak, barusan di rambut aku tuh ada yang jatuh gitu. Jadi.
Oh ya, Kal, kenalin ini Tristan. Dia Iya udah.
Apa-apa kok.
Jadi dia anak warrior.
Temennya Boy juga.
Aduh, kenapa segala ada yang jatuh sih ke kepala gue?
Tapi Haikal kok kelihatannya biasa aja ya?
Kenapa dia gak marah ya?
Gue jadi takut dia nutupin emosinya deh.
Kayaknya gue bisa omongin sama dia biar gak ada salah paham.
Kakak berhenti bentar deh.
Kenapa minta berhenti di sini sih?
Enggak, aku tuh sebenarnya cuma pengen ngejelasin.
Yang kamu lihat tadi tuh nggak kayak gitu kok sebenarnya.
Awalnya tuh Tristan cuma pengen nemenin aku sampai aku dijemput sama kamu.
Soalnya kata dia udah malam kan, takutnya aku kenapa-napa kalau aku nunggu sendiri.
Tahu-tahu ada yang jatuh ke kepala aku.
Terus pasti kelihatannya kayak lagi ngelus kepala ya?
Kamu panik banget sih.
Ya panik lah.
Kamu pikir aku bakal pikiran macam-macam sama kamu gitu?
Kamu beda banget sama kamu yang dulu.
Kamu berubah banget loh.
Aku akan berubah juga karena kamu.
Lagian aku percaya kok sama kamu.
Kamu.
Kamu cinta sama aku.
Dan gak bakal macem-macem.
Makasih ya udah percaya sama aku.
Aku nggak percayanya sama si Tristan.
Soalnya aku sebagai laki-laki.
Aku ngeliat dia tuh.
Ada itikat gak baik ke kamu.
Kayaknya dia suka sama kamu deh.
Gak mungkin, keles.
Kita temenan doang.
Ya itu sih menurut aku aja.
Mungkin juga aku salah kan.
Gak usah kamu pikirin lagi.
Gak usah kamu bahas.
jadi ya balik ya
jadi ya balik ya
sekarang baca lotus
Jaket anti hujan udah.
Sarung tangan, helm semua udah di motor.
Iya, kemarin kan beli toolkit baru di mana ya?
Gimana sih?
Gimana sih?
Aduh.
Aduh, Papa ngapain aja sih, berisik tahu, ganggu tidur Mama.
Mama lihat toolkit papa nggak? Yang papa baru beli kemarin.
Toolkit itu penting buat papa bawa.
Kali-kali aja dalam touring nanti.
Ada baut-baut motor yang kendor.
Papa kan bisa benerin di jalan.
Mama lihat gak sih?
Kemarin papa baru beli.
Itu kotak kecil gitu.
Papa tuh udah taruh juga di motor.
Jaga anak baik-baik.
Oke. Hah, ngajak aja terus.
Jalan-jalan sendiri terus.
Kan Papa udah pamit.
Kamu mau ke mana?
Boy mau ke sekolah, Pa. Ada kelas meeting.
Kok nggak pakai seragam?
Iya kan lagi gak ada pelajaran, Pa.
Bentar lagi bagi raport.
Lagian ini tuh hari Sabtu, Pa.
Udah siap.
Ya?
Papa jadi touring nih.
Ya jadi dong.
Oke, oke, baguslah.
Papa udah coba ngajak mama belum?
Ya enggak lah, Boy.
Orangnya aja jual mahal kayak gitu.
Mendingan papa buka omongan aja dulu sama.
Udah hilang tuh jual mahalnya.
Pasti mama senang.
Ya gengsi dong, Boy.
Kita tuh sebagai laki-laki harus kuat.
Bisa runtuh nih pertahanan aku.
Kan sebenarnya aku juga pingin mamanya ikut.
Kayaknya papa gak yakin nih.
Nanti papa terlambat lagi.
Papa jalan dulu.
Oke. Tunggu ya.
Come to papa, bro.
Ya, tunggu ya.
Ini kacamata teh malah ditaruh di meja makan.
Mau dibawa apa enggak?
Eh, si Agan malah bengong gitu ngeliat bibi.
Mau dibawa nggak?
Aya-aya wae si Agan mah nya.
Kapan mau perjalanan jauh.
Untung bibi ngeliat ini kacamata Agan.
Sudah atuh agan teh tidak pakai kacamata.
Kok Bibi di atas kelihatan langsing ya?
Si Ogon mending ngece juga si Mang Diman wae nya.
papa pergi dulu ya boy